Nah, pemirsa, bicara tentang ini ya, apa namanya, kebaikan.
Begitu ya. Ini ada yang luar biasa dari mahasiswa S3 bernama Grand Prix.
Namanya memang aneh ya, Grand Prix.
Tapi luar biasa nih prestasinya.
Grand Prix ini menyabet gelar doktor atau S3 dari ITB.
Dan ini merupakan salah satu dokter termuda dalam ilmu kimia di usia 24 tahun.
Bayangkan 24 tahun ilmu kimia lagi ya.
Kamu lagi ngapain tuh 24 tahun?
Iya, berarti baru tahun kemarin, ya gak Baru tahun
Saya baru 2 tahun yang lalu juga 24 tahun.
Itu kita udah kerja.
Tapi belum doktor kan?
Nah, pria asal Nusa Tenggara Timur yang mendapat beasiswa dari Kementerian Riset dan Dikti ini.
Menjadi peraih gelar doktor termuda di Indonesia.
Inilah Grand Prix Tommy Resmart Kaja.
Di usianya yang baru 24
mahasiswa s tiga kimia di institut teknologi bandung ini
memecahkan rekor musiumnya
Bandung ini memecahkan rekor Museum Rekor Dunia Indonesia.
Sebagai pemegang gelar doktor termuda dalam sejarah pendidikan Indonesia.
Grand Prix adalah doktor dalam bidang ilmu kimia.
Dia memaparkan disertasi dengan judul.
Sintesis mekanisme dan peningkatan tingkat hierarki.
Sebagian besar di industri kita kan.
Masih memakai misalkan produk dari luar gitu.
Nah, tentu dengan adanya penelitian ini.
Itu berpotensi agar.
Ke depannya kita bisa mempunyai kemandirian nasional.
Dalam produksi material tadi.
Material katalis zeolit tersebut.
Grand Prix Kaja menempuh pendidikan S1.
Selama 3,5 tahun di Universitas Indonesia.
Dia kemudian menyelesaikan program S2 dan S3 ilmu kimia di ITB.
Selama 4 tahun.
Dengan beasiswa dari program PMDSU.
Kementerian Riset dan Dikti.
Tidak hanya menjadi dokter termuda.
Grand Prix juga berhasil meraih gelar doktor.
Dengan predikat cum laude.
Saat sekolah di SMA Katolik Giovanni.
Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Greenbrick juga terpilih mengikuti program akselerasi.
Dan lulus hanya dalam waktu 2 tahun.
Grand menonjol di bidang mata pelajaran kimia.
Kedua orang tua Grand Prix.
Octavianus Kaja dan Yane Kaja.
Yang datang pada sidang doktor menyatakan.
Sudah melihat potensi putra mereka.
Sejak masih kecil.
Umur 3 tahun.
Dia sudah bisa membaca.
Jadi kita biasakan dia dengan majalah Bobo.
Ya, kalau ada cerita Sinchan itu.
Dia memang suka anak Sinchan.
Itu kan anaknya pintar tapi nakal kan.
Memang dia dari kecil.
Dari setelah dia mengerti.
Ya memang dia mau jadi ilmuwan.
Sejak kecil Glenn selalu menjadi juara kelas.
Kedua orang tuanya bahkan.
Tidak mengeluarkan biaya untuk kuliah S1.
S2, dan S3.